Antrean dan kemacetan panjang kerap terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek di kedua arah.
Terlebih jika memasuki hari libur dan arus mudik Lebaran.
Jelang arus mudik Lebaran tahun ini, pihak Jasa Marga terus berupaya mengurai kemacetan tersebut.
Salah satunya dengan memindahkan gerbang tol Cikarang Utama di Bekasi ke gerbang tol Cikampek Utama di Purwakarta.
Nantinya para pengguna jalan melakukan transaksi pembayaran tol di Cikampek Utama.
Baik dari arah Jakarta menuju Jawa maupun arah sebaliknya, sedangkan di Cikarang Utama ditiadakan.
Pemindahan ini dilakukan untuk mengurai antrean panjang di Jalan Tol Cikampek, terutama di gerbang Tol Cikarang Utama.
Menurut Jasa Marga, kemacetan akan terpangkas lebih dari 50%.
Hal ini disampaikan setelah pihaknya melakukan penelitian dan penghitungan.
Jumlah kendaraan yang melintas.
Dengan 130 aja nggak akan nampung dengan kondisi sekarang karena gardunya sudah berkurang.
Nah, pindah ke sini, kita lihat bebannya jauh berkurang, hampir 50%.
Dari Cikarang Utama pindah ke sini.
Hari-hari di sana sekitar 60-65 ribu, di sini hanya 26 ribuan.
Artinya dari beban hari-hari yang normal aja udah setengahnya lebih ya. Nah.
Jasa Marga memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada 4 hari atau 5 hari sebelum Lebaran.
Dengan jumlah kendaraan yang melintas di gerbang Cikampek Utama sebanyak 77 ribu kendaraan.
Dan puncak arus balik sebanyak 83.000 kendaraan.
Namun jumlah tersebut akan bertambah jika sistem satu arah diberlakukan.